Bus listrik berhasil menyedot perhatian pengunjung dalam pameran otomotif yang diselenggarakan Gaikindo di Jakarta awal Maret ini.
Yang membanggakan, bus ramah lingkungan ini adalah ciptaan anak bangsa dengan teknologi yang bersaing dengan produk asing.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Pangeran Punce pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Motif ini dikhususkan untuk memamerkan kendaraan niaga dan moda transportasi. Dalam kesempatan kali ini, Indonesia turut mendapatkan panggung untuk memperkenalkan produk buatan dalam negeri di ajang Giicomvec 2018, yakni bus listrik yang dibuat oleh PT Mobil Anak Bangsa MAB.
Ya, pabrikan ini cukup menarik perhatian pengunjung.
Dari tampilannya, mobil ini bergaya desain Eropa, layaknya bus Transjakarta keluaran Mercedes-Benz dan Scania, namun dibuat oleh karoseri lokal.
Jadi kita pakai motor penggerak 100 kW, maaf, 200 kW.
Itu setara dengan 200.
Baterainya sendiri ini ada 12 pack.
Dia mampu menempuh jarak kurang lebih 300 km.
Satu kali charging.
Sedangkan lama chargingnya kurang lebih 2 jam sampai 2 jam setengah.
Bus ini dibuat di Magelang, Jawa Tengah dengan tingkat kandungan dalam negeri atau TKDN yang sudah mencapai 45%.
Di mana standarnya adalah 30%.
Mayoritas komponen bodi dan
Rangka dibuat oleh sejumlah karoseri yang ada di Indonesia.
Hanya baterainya yang masih disuplai dari negeri tirai bambu, Tiongkok, dengan pengembangan teknologi motor listrik dari Jerman.
Desain luarnya ala Eropa yang futuristik.
Lengkap dengan fasilitas ramp yang menunjang kaum difabel.
Bus ini punya kapasitas 86 penumpang.
Bicara soal fitur dan juga teknologi, bus elektrik karya anak bangsa ini tidak bisa dianggap remeh.
Karena joknya sendiri sudah mengaplikasi sistem air suspension.
Yang bisa menyesuaikan dengan bobot para pengemudinya tanpa harus mengatur secara manual untuk mendapatkan posisi yang nyaman.
Dan yang menarik di sini adalah kalau misalnya kita melihat beberapa bus dalam kota dan juga antar kota antar provinsi itu masih menggunakan speedometer jarum analog.
Tetapi di sini sudah menggunakan panel instrumen digital dan semuanya sudah berwarna alias full color.
Jadi bisa menambah.

jadi bisa menambah ketajaman panel
Pengemudi untuk melihat indikator yang ada di sini.
Suspensi utama di empat penyangga roda pun sudah menerapkan teknologi serupa.
Di dalamnya juga sangat bagus.
Saya pikir mobil ini cocok untuk di ibu kota provinsi.
Minusnya tentunya harus diperhatikan lagi masalah kekuatan listrik sampai berapa jauh.
Banyak harapan mobil listrik hasil karya dalam negeri ini.
banyak harapan mobil listrik hasil karya dalam negeri ini
Dan diminati oleh para pelaku usaha transportasi, baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Namun tentunya masih ada sejumlah hal yang harus dihadapi oleh produsen kendaraan listrik atau hybrid dalam mengembangkan kendaraannya.
Komitmen yang kuat harus dijaga oleh pelaku usaha otomotif tentunya, agar kepercayaan konsumen semakin baik dan loyal.
Dukungan dengan memberi kesempatan kepada pelaku industri otomotif lokal juga harus terbuka lebar.
Agar Indonesia bisa segera memiliki mobil nasional sendiri di tengah gempuran produk asing.